Sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Maju mulai bekerja bersama wakil menterinya yang baru saja dilantik oleh Presiden pada Jumat kemarin.
Salah satunya Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wishnutama Kusubandio yang berkolaborasi dengan wakilnya Angela Tanoesoedibjo.
Keduanya menghadiri rapat koordinasi tentang destinasi pariwisata prioritas di Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Sabtu pagi.
Wisnutama menyambut baik pemilihan putri politisi Perindo Hary Tanoesoedibjo sebagai wakilnya. Belum tahu karena saya baru.
Namanya juga lagi mempelajari apa sih yang kita bisa bagi, apa sih yang kita mesti prioritaskan dan lain sebagainya begitu. Cuman memang dari Bapak Presiden menekankan tadi sampai para menteri sudah menyampaikan juga bahwa target pariwisata ini di 5 tempat ini menjadi prioritas utama gitu ya kan, menjadi prioritas utama pemerintah, bukan saja saya, bukan saja departemen saya, tapi pemerintah.
Gitu ya, sehingga Menteri PU, PR, Perhubungan, BUMN, BKPM segala macam diminta untuk membantu dan mensupport ini.
Tentang wamen terpilih, tentang wamennya Mas Tama sendiri gimana? Ya, dia.
Beliau berangkat dari background yang sama.
Ya, dengan saya, dan saya pikir akan sangat membantu saya dalam banyak hal.